Aku masih gak sanggup.
Terlalu sering bohongin emak.
Ya ampun, Yan.
Gue pikir ada apaan lu?
Pasti maafin segala kesalahan anaknya.
Salah dia besar banget sama.
Emak.
Biar segede apa pun juga.
Namanya emak pasti maafin anaknya.
Bau amis kali ya?
Orang emak juga lagi masak ikan.
Waduh, bener kan?
Aman gak mak ikannya, Mak?
Aman, tapi kering.
Yan, gue mau tanya.
Kenapa sih lu minta maaf?
Waktu itu Ian pernah bilang.
Kalau di sekolah banyak yang harus dipotokopi lah.
Apalah segala macem.
Padahal enggak, Ma.
Dan waktu itu juga.
Waktu Ian bilang.
Sebenarnya enggak, Mak.
Dan Ian juga sering.
Sering minta duit sama emak.
Alasan motor Ian rusak.
Padahal enggak, Ma.
Namanya anak wajar begitu.
Hampir semua orang juga sama.
Mak lu begitu.
asal lu jangan wajar
Gue kasih tau ya.
Lu kudu ngerti.
Kalau orang tua lagi kagak ada.
Ya lu turutin.
Ini aja gue duitnya lagi ada.
Coba kalau lu.
Udah gua apain lu?
Gue kagak tahu dah.
Sekarang aja gue masih sabar.
Karena gue masih ada duit.
Ian udah hilaf.
Terus apalagi kebohongan lo?
Dan ini yang paling bikin dia nyesel.
Penyewaan tanah emak yang di Kemang itu.
Dengan harga 70 juta mah.
Bukan 60 juta.
Jutanya udah Ian tilep.
Aduh, maaf, Mak. Mak sayang sayur, Mak. Mama.
Sebesar apa pun dosanya.
Bakal maafin. Maafin, maafin. Ini tahu udah.
Maafin Ian, Ma. Ma, ma, ma, ma. Ma, please, Ma. Please, Ma, tolong maafin Ian, Ma. Ian di mana?
Cuma punya emak doang. Kalau emak.
Sama Ian. Ian gimana dong? Oke, gua.
Lagi ke gue. Gue bayarin.
Gue terima duit.
Mak. Ian harus cari uang 10 juta ke mana, Mak?
Eh, Mek, si Adriana nggak ada di rumah kan ya? Mana gue tahu, Sin. Ya, tapi mudah-mudahan enggak ya. Ah, amin deh. Tapi gue tuh bete banget.
Sama si Meli. Meli itu kan biasanya kerjaan yang ngebungkem.
Adriana. Gitu kan. Aduh, Sin, lo pikir dong. Kita telepon aja dia pasti sedih karena putus sama Ian.
Ya buru-buru kali dia bungkam Adriana. Ya kan pikir. Ya kan? Ya juga sih. Nah.
Ya udah kalau gitu berarti hari ini kita harus.
Tarik nafas ya.
Bi Surti kan? Iya.
Revanya ada nggak? Ada sih si Non, tapi di kamar nggak keluar-keluar.
Mek, ini feeling gue si Reva udah stres banget dan ini terpukul banget.
Sampai gak keluar-keluar kamar gitu.
Eh, ih, ada apa sih kok bisik-bisik? Si Nonte kan gak apa-apa kan?
Eh, gak apa-apa kok Bi, Nonnya.
Eh, kita boleh ketemu gak Bi sama Reva?
Atau enggak boleh tolong panggilin aja nggak?
Ya boleh, boleh, boleh. Tunggu sebentar ya.
Oh, kalau kalian nyari Reva, kebetulan Reva lagi nggak bisa pergi-pergi tuh.
Nggak boleh main.
Sebenarnya kita nggak mau ngajak Reva main.
Gak mau ngajak Reva pergi-pergi.
Kita mau ketemu Reva aja, boleh ya?
Karena saya dikasih pesan sama papinya Reva.
Supaya Reva nggak keluar rumah.
Udahlah Sin, percuma juga.
Pergi aja yuk.
Ngerti kok, Tante, ngerti.
Gak tahu bahasa Indonesia yang baik dan benar.
Deh, Tante.
Ini pantas Adriana kayak begitu.
Emaknya kayak begini.
Aku masih gak sanggup.
Ini berat banget buat aku, Ray.
Tapi aku masih sayang.
Kemarin-kemarin aku sempet nyalahin kamu.
Bisa ngelupain semuanya.
Ke depannya kita bahagia.
Sebagai adik dan kakak.